Panglima TNI Hadi Tjahjanto, Ketua MPR Bambang Soesatyo, dan Ketua DPR Puan Maharani.
Turut unjuk gigi membidik sasaran dengan pistol di kejuaraan nasional menembak Kasau Cup 2000.
Lapangan Tembak Wing 1 Paskas, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Kejuaraan Nasional Kasau Cup tahun 2021 yang dimulai 23 sampai 28 Maret.
Digelar di tiga tempat berbeda, yakni di lapangan tembak Wing 1 Paskhas,
Lapangan Tembak Senayan, dan Lapangan Tembak Divisi 1 Kostrad Cilodong.
Lomba juga digelar secara virtual dengan sistem klaster.
Ajang ini mempertandingkan sejumlah nomor, di antaranya pistol dan air rifle,
Di kelas pria wanita, baik di jenjang senior, junior, eksekutif, hingga antar prajurit TNI.
Harap dari event ini dapat melahirkan atlet-atlet yang lebih berprestasi.
Untuk acara untuk ke-21 2021 SEA Games dan juga Olimpiade di Tokyo tahun 2020.
Atlet muda asal Bandung yang mewakili Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Lana Natania Fatima menjadi salah satu juara di ajang ini.
Lana keluar sebagai juara di nomor 10 meter Air Rifle Women Youth.
Pertandingan pasti tegang banget ya Kak ya.
Tegang banget, tapi karena Lana udah banyak pengalaman juga.
Dari udah 4 tahun udah banyak juga kejuaraan yang Lana ikutin.
Pasti makin sini setiap pertandingan Lana dapat suatu cara gimana sih.
Biar si tegangnya ini nggak gede banget dan nggak ngacauin hasil tembakan Lana.
Itu sih yang dari setiap pertandingan Lana dapetin.
Akhirnya kemarin bisa Ana buktiin itu kalau itu berhasil caranya.
Dan bisa dapet juara ke-1 itu.
Untuk di final skor aku 200.
Lana menambahkan, Piala Kepala Staf TNI Angkatan Udara yang digelar di masa pandemi ini.
Menjadi angin segar bagi atlet menembak yang sudah lebih dari satu tahun absen dari sejumlah kejuaraan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.